Habis bersihin kaca, tuh Kang, lantainya tuh disapu yang bersih. Habis itu dipel.
Tuh sekalian tuh, aduh.
Itu dibersihin juga tuh.
Plafon mah besok aja dah.
Kalau dikerjain sekarang semua, akangnya capek.
Pokoknya sekarang, Akang.
Udah tahu Eda nggak bisa ngelihat rumah jorok-jorok kotor-kotor begini.
Anak-anak, bulan Ramadan itu sangat baik untuk kita untuk melakukan amal.
Misalnya dengan menyumbangkan pakaian yang sudah tidak terpakai.
Tapi masih layak untuk dipakai.
Kalau baju sempit, boleh, Bu.
Boleh, asal bajunya masih layak untuk dipakai.
Mungkin buat Jennifer bajunya sudah sempit.
Tapi kan bajunya bisa dipakai buat anak-anak yang badannya lebih kecil daripada Jennifer.
Yang penting kalian menyumbangkannya dengan ikhlas.
Jangan berikan pakaian yang sudah jelek.
Dan juga jangan berikan pakaian yang sudah sobek ya.
Ya, Bu Guru.
Ya, Bu Guru.
Gak hanya pakaian aja kan, Bu?
Mainan boleh kan?
Boleh, mainan boleh.
Sepatu juga boleh.
Pokoknya apa aja terserah kalian.
Yang penting kalian ikhlas memberikannya.
Jeniper punya banyak boneka.
Boleh kalau Jennifer mau sumbangin.
Aku nggak punya boneka.
Buat aku aja ya.
Makasih ya, Jen.
Iya, sama-sama, Per.
Tolong kamu catat ya.
Tolong kamu catat barang apa saja yang mau anak-anak sumbangkan.
Nanti Popon catat ya.
Hobi membaca itu bagus, Pon.
Sekarang kita kembali belajar ya.
Kalau tidak memberatkan Pak Kades.
Ini itu akan sangat membantu untuk perkembangan anak-anak di Ciraos, Pak.
Akan saya usahakan, Bu Dokter.
Saya senang kalau anak-anak bisa bertambah wawasan.
Kalau alat alatnya datang, kira-kira mau disimpan di mana ya, Bu Dokter?
Di taman bacaan aja, Pak.
Karena nanti pemutaran filmnya itu akan dilakukan saat jam belajar kelompok anak-anak.
terima kasih bu bapak
terima kasih bu
terima kasih bu
Kamu gak jadi ke Jakarta.
aku mau ke jakarta
Mudah mudahan sisa singkong kita ini bisa panen sebelum Lebaran.
Amin ya rabbal alamin.
Alhamdulillah, Ramadan tinggal beberapa hari lagi.
Mudah-mudahan Allah masih memberi kesempatan kepada kita.
Tahun depan bisa merasakan kembali Ramadan.
Amin ya Allah ya Rabbal alamin.
Ambil.
Ya sudah, Pak Saum, kita pulang yuk.
Waktu sudah hampir zuhur.
Zuhur ya, yuk.
Habis bersihin kaca, tuh Kang, lantainya tuh disapu yang bersih.
Abis itu dipel.
Tuh sekalian tuh, aduh.
Itu dibersihin juga tuh.
Plafon mah besok aja dah.
Kalau dikerjain sekarang semua, akangnya capek.
Pokoknya sekarang, Akang.
Udah tahu Eda nggak bisa ngelihat rumah jorok-jorok kotor-kotor begini.
Ih, emang Akang nggak pernah ya bersih-bersihin rumah gini ya?
Dibersihin atuh dah.
Apa? Akang bersihin rumah?
Akang, kalau Akang bersihin rumah nggak kayak gini nih.
Lihat tuh, nih debu-debu.
Di lantai debu, di perabotan debu.
Nah, itu lihat tuh foto kita aja tuh ya. Ya.
Ampun, sampai nggak kelihatan, Kang, gara-gara ketutup debu.
Ini juga akang bersih.
Tapi nggak tiap hari.
Hah? Repot apa?
Masa bersihin rumah segini aja.
Mesti Endah juga yang bersihin, iya.
Akang, kalau Eda semua yang ngurusin rumah,
Terus siapa yang ngasih nafkah, Akang?
Hah? Saha? Saha yang ngasih nafkah?
Kodrat Akang itu ngurusin anak, ngurusin rumah.
Iya dah. Iya, Akang paham.
Gusti Allah.
Ya ampun.
Lihat itu bekas tajin.
Numpuk di situ, aduh.
Ini rumah udah kayak kapal pecah.
Lama-lama Eda stres juga nih.
Itu lihat itu. Ambil nggak? Bersihin.
Iya dah. Buang cepet. Buang cepetan. Ih.
Ih, geli.
Aduh, pusing ya. Gitu aja nggak ngerti. Jangan lama-lama, Akang ini.

Kang Asep sama Kang Dudung teh pasti nggak bisa keluar rumah.
Iya, Kang. Taman bermain jadi sepi.
Nggak enak, nggak seru lagi.
Gak ada yang bisa digosipin.
Sebentar lagi kita juga sama seperti mereka.
Nggak bisa ke taman bermain lagi.
Sibuk ngurusin anak, istri, dan rumah.

nggak ada yang bisa dikosipin

Pasti ini ada sesuatu.
Iya, Komandan. Pada beli pakaian Lebaran ke Bogor.
Kalian jangan tertipu.
Itu mungkin saja strategi konspirasi global.
Untuk menipu kita.
Kalian harus selalu ingat.
Hanya kita bertiga yang belum tersentuh oleh tangan konspirasi global.

Ramadan ini bulan penuh ampunan.
Pahala kecil dicatat sebagai pahala besar.

pahala kecil dicatat sebagai pahala besar